Petugas menemukan 20 kg selongsong peluru dan senjata airsoft gun saat sedang melakukan penyekatan massa di gerbang tol Serang Timur, Kota Serang, Banten, Rabu malam.
Pemilik beserta barang bukti langsung digiring petugas untuk menjalani pemeriksaan.
Operasi penyekatan kendaraan di gerbang tol Serang Timur, Kota Serang terus dilakukan Polres Serang Kota dan Polda Banten hingga Kamis dini hari.
Operasi ini sebagai upaya menghambat mobilisasi massa dari wilayah Banten agar aksi massa di Jakarta tidak membesar.
Dalam penyekatan tersebut, petugas gabungan melakukan pemeriksaan terhadap seluruh kendaraan menuju Jakarta yang hendak memasuki gerbang tol.
Petugas menemukan 20 kg selongsong peluru yang dibawa menggunakan mobil pick-up dan dikemas di dalam karung.
Sang pemilik mengaku selongsong peluru ini didapat dari pengepul dan hendak dijual.
Khawatir akan disalahgunakan.
Petugas langsung membawa pengemudi dan barang bukti selongsong peluru ini ke Mapolres Serang Kota untuk dilakukan pemeriksaan.
Ribu, lu mau bawa ke mana nih barang?
Ya saya jual doang saya mah.
Bersangkutan dengan maksud untuk menjual lagi ke penampung yang diambil dari penampung di Kelapa II.
Sudah tidak aktif dan sudah tidak bisa lagi di.
Menurut pemeriksaan tadi tidak ada indikasi kejahatan.
Selain selongsong peluru, petugas juga menemukan seorang pengemudi yang mengaku sebagai anggota Perbakin dan membawa senjata airsoft gun.
Karena tidak dapat menunjukkan surat resmi kepemilikan senjata, pengemudi ini diamankan.
Hingga Kamis dini hari, petugas gabungan yang melakukan penyekatan di gerbang tol belum menemukan indikasi keberangkatan massa dari Banten menuju Jakarta.
Adi Mazda, Serang, Banten.